Kamu ndak usah mikirin soal biaya. Semua ditanggung sama Kang Rahmat. Dia yang nabrak Dikun.
jadi bapak yang nantang suami saya
Aku minta maaf, Ti. Aku janji nggak akan ngulang lagi.
Sedikit tapi halal. Mana aku harus cari duit segitu banyaknya?
Kasihan Siti, dia sudah ingin sekali.
gue hari ini dapat duit ya
Juga, apa kalian tega mati bayi temen?
Hah? Salah sih salah. Tapi orang yang ketabrak itu gimana? Kenapa? Kakak menanggung seperti
Mukanya gimana? Ayo.
Saya akan memperbaiki becanya. Saya akan mengganti semua kerusakannya.
Sekarang kita bawa Bikun ke rumah sakit.
Aku mau kasih tahu kamu, tapi
Kamu yang sabar ya, Ti. Anu, Ti.
Suamimu Dikun ketabrak mobil, Ti. Sekarang ada di rumah sakit. Astagfirullahaladzim.
aku ingin tahu apa yang akan terjadi
Sabar saja dulu, Ti. Sabar. Itu dipikirkan nanti saja.
Yang penting kamu sekarang datang ke sana. Siapa tahu nanti ada jalan.
Ini semua gara
Karena aku pengen jual becak. Apa, Kun? Kamu mau jual becak? Masya Allah, Kang. Untuk apa?
Buat kamu seneng, Ti, apalagi. Kalau boleh saya tahu, anak Ibu Siti ada di rumah sakit mana, Bu? Ya, kali aja saya bisa bantu. Anak saya ada di sini juga, Pak. Makanya sekarang saya bingung. Anak saya saja belum ditebus di rumah sakit ini. Sekarang suami saya masuk rumah sakit. Pasti anak saya susah untuk dibawa pulang, Pak. Suster, tolong kemari sebentar.
Oh ya, Suster. Tadi Ibu Siti bilang katanya anaknya masih ada di rumah sakit kita ini. Iya, benar. Nah, kalau begitu tolong kamu
Segera bebaskan Ibu Siti dan Pak Dikun dari seluruh biaya. Biar saya yang akan menanggung biaya mereka. Maksud dokter? Suster,
Ini adalah tanggungan saya semua. Jadi tolong diurus secepatnya ya. Terima kasih. Alhamdulillah ya Allah.
Tidak habis pikir sama kamu, Tok. Kok suster itu manggil kamu dok, dok?
Kepala rumah sakit di sini. Oh iya, Bu Siti. Saya
Sudah bisa menggendong anak ibu. Dan Pak Dikun, Bapak nggak usah khawatir. Semua biaya saya yang akan menanggung, Pak. Walah, walah, kamu jadi
Dokter, teman. Bagus.